Kenalin, aku Wilda dan aku cinta rupiah.
Saking cintanya aku sama rupiah,
Aku tahu banyak fakta menarik soal rupiah.
Rupiah itu nama mata uang resmi negara Republik Indonesia.
Dan rupiah dicetak dan diatur penggunaannya oleh Bank Indonesia.
Yang kedua, kenapa sih namanya Rukiah?
Jadi, kata rupiah diambil dari bahasa Mongolia.
Yaitu rupiah tanpa H di akhir kata.
Terus berhubung pelafalan orang Indonesia.
Ngomong rupiah itu pakai H di akhir kata.
Maka penyebutannya jadi rupiah.
Yang ketiga, kapan diresminya rupiah?
Nah, peresmian rupiah sebagai mata uang negara Republik Indonesia.
Yaitu 4 tahun setelah kita merdeka.
Tepatnya tanggal 2 November
Yang terakhir, uang sebelum rupiah itu apa ya?
Ori dicetak di percetakan Kanisius.
Ori digunain dari tahun 1945 sampai 19.
Nah, kamu juga perlu tahu nih.
Mesin pencetak uang pertama di Indonesia.
Hai, sekarang aku di Museum Bank Indonesia.
Nah, sekarang aku di depan ruangan yang keren.
Tapi sebelumnya aku mau ngasih tahu dulu.
Pencetak uang pertama yang dari ori.
Kamu penasaran gak sih sama bentuk uang pertama Indonesia?
Nah, ini bentuk pertama uang Indonesia.
Bedanya uang rupiah original sama yang enggak.
Pada uang asli terdapat benang pengaman.
Dan angka tersembunyi yang bisa berubah-ubah warnanya.
Sesuai arah pandangan kita.
Kalau diraba, terasa tekstur kasar.
Digambar pahlawan dan nominalnya.
Nah, ada juga kode tunanetra.
Berupa pasangan garis di kiri.
Di Terawang, tampak tanda air berupa gambar pahlawan.
Unsur pengamanan gambar saling isi.
Akan terlihat utuh bila diterawang ke cahaya.
Dan akan terlihat pola berwarna-warni.
Jadi, kenali keaslian uangmu dengan
Nah, kamu harus masuk ke tahap selanjutnya.
Gak gitu juga sih cara mencintai rupiah.
Pas dapat uang, simpan di dompet.
Yang nggak bikin uang lecek karena diremas atau terlipat.
Jangan sampai uang di strapless.
Buat nyatuin uang-uang yang kamu punya.
Rupiah yang kita dapatkan dari hasil kerja keras kita.
Sedikit banyaknya perlu dibagi pada orang yang membutuhkan.
Cintai rupiahmu, berbagi untuk sesama.